Meskipun bukan saya atau Coach Mila di sini,
Tentunya dia juga akan melakukan hal yang sama.
Tidak akan terlalu banyak misalnya mengubah, apalagi di.
Dengan berubah formasi bisa saja terjadi. Players work together. We did really good training with Coach Yaya. And yeah, I see the players are ready and they want to fight for the 3 points.